Anda masih bersama After 10, sedikitnya 14.000 pengungsi dan pencari suaka saat ini terdampar di Indonesia.
Sebagian di antaranya ditampung oleh pemerintah Indonesia di rumah detensi imigrasi selama bertahun-tahun.
Merasa diperlakukan tidak manusiawi, para pengungsi dan pencari suaka ini buka suara.
Ratusan warga asing di rumah detensi imigrasi Balikpapan, Kalimantan Timur belum menyerah.
Mereka menggelar demonstrasi dua kali setiap hari sejak pertengahan Januari 2018.
Hujan lebat yang mengguyur tidak mematahkan semangat para pencari suaka ini.
Lebih dari 3 tahun, 188 pencari suaka ditampung di rumah detensi Balikpapan.
Mereka terpaksa meninggalkan kampung halaman mereka, Afghanistan, yang tidak henti dilanda perang.
Jumlah penghuni Rudenim Balikpapan ini juga telah melebihi kapasitas.
Saat ini, Rudenim Balikpapan menampung 188 orang.
Padahal kapasitasnya hanya untuk 148 orang.
Kondisi kelebihan penghuni ini terjadi di seluruh rumah detensi imigrasi di 13 lokasi di seluruh Indonesia.
Suasana serupa juga terjadi di rumah detensi imigrasi Pontianak, Kalimantan Barat.
Sedikitnya 144 pencari suaka dari Afghanistan telah ditampung lebih dari 3 tahun di sini.
Sebagian telah kembali ke negaranya dengan bantuan lembaga pendonor seperti Organisasi Internasional untuk Imigran atau IOM.
sementara sebagian lainnya masih berada di luar negara
Masih belum mendapatkan kepastian apakah akan dikembalikan ke negara mereka atau mendapatkan kesempatan pindah ke negara ketiga.
Semua Indonesia udah 4 tahun.
Di sini berapa bulan?
Di sini 30.
Ya, di dalam.
tiga puluh bulan dua tahun setengah
Tahun setengah ya.
Rencana mau ke mana rencana tujuan, negara tujuan?
Negara lain, nggak tahu negara Australia, mereka nggak tahu yang mana ada negara aman buat kami.
kami tunggu di sini untuk menemukan
Untuk yang negara aman, di Afghanistan tidak aman.
Sementara di Makassar, Sulawesi Selatan, 300 pencari suaka dan pengungsi berunjuk rasa di depan kantor UNHCR pada pertengahan Februari lalu.
Para pengunjuk rasa adalah warga asing, mulai dari anak-anak hingga orang lanjut usia.
Mereka mendesak perwakilan Komisi Pengungsi PBB UNHCR untuk memperhatikan nasib 2.000 imigran asal Afghanistan, Pakistan, Myanmar, Iran, Irak, Sudan, dan Somalia.
Para imigran ini merasa keberatan dengan perlakuan rumah detensi imigrasi Makassar yang menurut mereka sangat ketat dan tidak berperi kemanusiaan.
Kami ingin dari pemerintah Indonesia, dari semua organisasinya ya, kami cuma butuh kebebasan.
Kami perlu dilakukan secara kasar, secara bukan manusiawi.
Kita ingin dari semua supaya hormati kami, supaya menjaga kehormatan kami.
Seperti kita lagi jaga kehormatan orang lain, kami juga ingin orang lain, termasuk imigrasi, ya, ingin menghormati kami.
Menurut Kepala Humas Direktorat Jenderal Imigrasi, kegelisahan para pengungsi dan pencari suaka ini sangat manusiawi.
Apalagi masa singgah atau transit mereka di Indonesia sudah terlalu lama.
Ketika negara ketiganya kemudian sekarang membatasi diri.
Nah, ini persoalannya seperti itu sebenarnya akar masalahnya.
Sehingga mereka sekarang sudah dalam tahap jenuh menunggu dengan ketidakpastian.
Jumlah pengungsi dan pencari suaka di Indonesia telah mencapai 14.000 orang.
Pada 2016 dan 2017, lebih dari 1.800 pencari suaka yang singgah di Indonesia telah ditempatkan ke negara ketiga.
Organisasi Internasional untuk Imigran IOM mengklaim telah membantu lebih dari 8.700 pencari suaka.
Sayangnya IOM belum bisa memastikan kapan mereka akan mendapatkan penempatan di negara baru.
The length of stay of the refugees in Indonesia is anyone's.
Yes, it depends on certain things like vulnerability. Is there an urgency to find settlement for them in
tapi malangnya ketika kita mendengar dari un dan hcr mengatakan kepada orang orang
UNHCR telling people that the number of resettlement places around the world is dropping and is
Very small compared to the number of refugees needing to resettle. And so
Those refugees here in Indonesia can expect to stay many years, according to UNHCR.
Simply because there are not enough resettlement places to go around.
Selain menolak diperlakukan tidak layak, para imigran juga mendesak agar segera disalurkan ke negara ketiga.
Mereka adalah warga tanpa negara.
Tapi mereka juga tahu mereka memiliki hak untuk hidup dengan rasa aman.
Yogi Tujuliarto, CNN Indonesia.